Kita awali berita dari Mojokerto.
Empat orang pekerja tambang di Desa Sumber Tanggul Kamis siang tewas.
Setelah tertimpa reruntuhan tambang longsor.
Keluarga korban langsung menangis histeris.
Begitu jasad tiba di rumah duka.
Isak tangis keluarga langsung pecah.
Saat jenazah kedua korban tambang longsor.
Tiba di rumah duka di Desa Sumbertanggul, Mojokerto.
Istri korban bahkan sempat pingsan.
Karena tak kuasa menahan kesedihan.
Tewasnya Wijanarko dan Kodir.
Menyisakan keprihatinan bagi keluarga.
Pasalnya, selain kepala rumah tangga,
Menjadi buruh tambang adalah satu-satunya mata pencaharian keluarga.
Sementara, kepolisian hingga kini masih memeriksa sopir truk.
Dan pemilik lahan galian.
Karena kegiatan penambangan ini termasuk ilegal.
Yang kita periksa nanti yang sopir truknya itu.
Kemudian pemilik lahan, apakah dia menyuruh?
Nanti ada proses hukum tentunya.
Berkaitan dengan kasus ini.
Ada arah ke tersangka, Pak?
Nanti kita gelar perkara untuk menentukan tersangka.
Sebelumnya, Kamis pagi.
Pekerja galian C di Desa Sumber Tanggul.
Tewas setelah tertimbun longsoran tanah.
Saat itu, keempat korban tengah mengisi bak truk.
Dengan galian pasir.
Namun mendadak, sebuah tebing setinggi 15 meter.
Longsor dan menimpa mereka.
Padahal sebelumnya, lokasi ini telah ditutup.
Karena masuk dalam galian tambang ilegal.
Hingga kini polisi masih menyelidiki.
Kasus penambangan yang memakan korban ini.